Sebanyak 20 pembalap dari 10 tim siap beradu cepat dalam babak kualifikasi F1 Powerboat 2023 di Danau Toba, Balige, Sumatera Utara pada Sabtu.
Dalam ajang balap F1 Powerboat, para pembalap harus menjalani babak kualifikasi dalam 3 sesi dengan sistem gugur untuk menentukan posisi start di hari balapan.
Namun babak kualifikasi yang seharusnya dilaksanakan pada Sabtu terpaksa harus ditunda akibat kecepatan angin dan gelombang ombak yang tinggi.
Rencananya babak kualifikasi akan dilakukan pada Minggu pagi hari ini.
Mencatat saat itu arah dan kecepatan angin. Arahnya dari arah north northeast, itu berarti timur laut.
Nah, angin yang dari arah timur laut, karena posisi Danau Toba ini kan barat laut ya, jadi kan tegak lurus arah Danau Toba ini.
Tapi kalau ya terutama ini arah yang dari timur laut ini juga karena pengaruh topografi.
Ya, jadi itu menimbulkan gelombang.
Dan tadi tercatat gelombangnya sampai berapa?
Dan 0,5 meter, jadi 50 cm.
Ini kan sudah ada aturannya.
Superboat ya, powerboat itu tidak boleh mencapai 0,5.